Ada berapa banyak hal lagi yang kamu tidak tahu tentang kehidupan kamu sendiri?
Gak ada lagi apa, cuma itu.
Cuma cuy teh pengen ketemu Mak Endun.
Pengen menyampaikan rasa terima kasih.
Kenapa tuh kamu teh gak
Teteh.
Ya Allah, Kang Tatang.
Sampai lari keliling kampung, Pin.
Kita berdoa dulu.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah kita sudah sampai pada akhir Ramadan.
Nanti malam kita akan mengadakan takbiran.
Dan insya Allah besok pagi kita akan melaksanakan sholat Idul Fitri.
Saya azan dulu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu.
Tambah lagi, Neng?
Bapak ganti piringnya nya.
Nggak usah, Pak.
Koswara bilang kamu teh tidur di sini.
Ada berapa banyak hal lagi.
Yang kamu tidak tahu tentang kehidupan kamu sendiri.
Gak ada lagi apa.
Pengen ketemu Mak Ndun.
Pengen menyampaikan rasa terima kasih.
Cuy juga tidak tahu.
Cuy nggak ada maksud untuk nipu apa.
Teh baik pisan sama Encuy. Ya, begini.
Apa? Cuy, ternyata nggak jelas asal usulnya, Pak. Apa?
Tempat tidur apa?
Cuma pakai tikar di lantai.
Ya, justru itu yang apa mau lihat.
Nah, kalau begini kan enak ngobrol di dalam.
Silahkan duduk, apa?
Dulu.
Duduk di kursi.
Apa pengen tanya sama kamu.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.